Nah, ini menjelang mudik kan berbagai hal pasti dipersiapkan.
Tadi di awal kita juga bilang mengenai persiapan kendaraan juga harus prima begitu.
Emang banyak banget pilihan untuk mudik.
Salah satunya adalah menggunakan kendaraan pribadi, terutama mereka yang masih punya anak kecil.
Biar lebih nyaman begitu ya.
Faktor kendaraan, nah ini menjadi sangat penting dalam melakukan perjalanan mudik pada waktu Lebaran.
Harus dicek jangan sampai ada kecelakaan.
Pokoknya harus selamat sampai tujuan ya.
Maka dari itu kali ini tim CNN Indonesia akan mengajak Anda untuk melakukan cek kendaraan di salah satu bengkel 24 jam.
Yang berada di kawasan Jatinegara, Jakarta Timur sebelum melakukan perjalanan jauh dalam rangka mudik.
Berikut liputannya khusus untuk Anda.
Lebaran tinggal menghitung hari.
Nah, mungkin bagi Anda nih atau sebagian masyarakat Indonesia ini salah satu tradisi pada hari Lebaran adalah melakukan mudik.
Bahkan Kementerian Perhubungan sendiri memprediksi tahun ini akan ada setidaknya 120 juta lebih.
Yang akan melakukan mudik dan setengah di antaranya ini menggunakan kendaraan roda 4 atau kendaraan pribadi.
Nah, kali ini saya akan mengajak Anda secara langsung untuk ngecek kendaraan saya sebelum saya nantinya akan melakukan mudik pada saat Lebaran.
Nah, saat ini saya sudah ada di bengkel di kawasan Jatinegara.
Jadi ini bengkel 24 jam, jadi Anda nggak perlu khawatir.
Mungkin Anda yang urgent ataupun butuh bengkel malam-malam ini bisa datang di sini nih ya untuk ngecek kendaraan ataupun melakukan perbaikan menjelang mudik nanti.
Nah, saya langsung saja nih untuk mengajak
Anda untuk berbicara dengan salah satu montirnya begitu ya, untuk ngecek kendaraan saya ini apa yang harus saya lakukan untuk menjelang mudik agar kendaraan saya nanti prima pada waktu melakukan perjalanan jauh.
Ya, dengan anggota Victory Band.
Nah, ini kan menjelang mudik ya Mas, tinggal seminggu lagi begitu. Ini biasanya banyak nggak sih Mas masyarakat yang ke sini untuk ngecek kendaraan Mas?
Ya, tentu banyak banget itu, Pak.
Biasanya itu kita kan layanan 24 jam ya.
Ini biasanya masyarakat kalau ngecek kendaraan ini apa aja sih Mas yang dicek Mas di sini Mas?
Ya seperti ban itu, kalau ban itu kan udah benjol, ya perlu kita ingatkan customer itu, ini Pak, bannya ini akan berbahaya.
Jadi terserah nanti dari pelanggannya apakah dia mau ganti atau tidak.
Nah Mas, mungkin langsung saja ya Mas ya, saya minta tolong untuk dicek kendaraan saya ini apakah nanti bisa gitu ya untuk dilakukan perjalanan jauh. Kira-kira ini masih aman nggak sih Mas untuk dilakukan mudik nanti?
Pada waktu saya Lebaran.
Ya siap, saya cek dulu, Pak. Ya.
Nah, ini nih. Jadi salah satu hal yang harus dicek adalah bannya nih. Jadi jangan sampai ban Anda itu tipis dan ini cukup berbahaya nanti apabila Anda untuk melakukan perjalanan yang cukup jauh, apalagi melintas di kawasan jalan tol agar tidak terjadi selip pada waktu hujan seperti itu.
Nah, bagaimana Mas ini, Mas?
Ini Pak, bannya udah bagus Pak ya, udah aman itu.
Oke, berarti ini mobilnya aman ya Mas untuk dilakukan perjalanan jauh pada waktu Lebaran ya Mas?
Ya, ini sudah cukup aman ini, Pak.
Nah Mas, mungkin dari Masnya sendiri ada tips gak sih Mas, apa yang harus diperhatikan bagi kita nih yang mau mudik, apa yang harus diperhatikan dari sisi kendaraan Mas selain ban Mas mungkin?
Ya sepertinya oli, ganti oli itu kan yang perlu berbahaya kan, oli itu kalau sempat habis ya otomatis itu mobil kan overheat. Dan yang kedua perlu diteliti ban itu apakah benjol atau tidak. Kalau benjol berarti harus buru-buru diganti.
Terima kasih Mas Dwi atas waktunya.
Nah, buat Anda nih jadi nggak hanya kesehatan fisik ya, tapi juga kesehatan kendaraan ini jangan sampai Anda lupakan nih, karena salah satu hal yang ataupun yang paling vital ini adalah selain dari diri kita yang mengendarai kendaraan ini adalah faktor kendaraan nih.
Adi Dunanda, Yulian Asri, Jakarta.